Sidang pertama gugatan yang dilakukan oleh keluarga Dr. Rio Nanda Pratama.
Salah satu korban jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP dengan nomor penerbangan JT610.
Tujuan Jakarta Pangkal Pinang di perairan Karawang, Jawa Barat.
Akan berlangsung pada 17 Januari 2019 mendatang.
Manuel von Riebeeck dari firma hukum Riebeeck Law Chartered.
Merasa yakin gugatan yang diajukan keluarga Dr. Rio terhadap Boeing Company.
Akan selesai di tingkat mediasi.
Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung.
Dalam keterangan konferensi persnya, Manuel van Riebeeck, wakil dari Riebeeck Law Chartered.
Menegaskan gugatan yang diajukan kliennya atas nama Irianto.
Ayah kandung dari almarhum Dr. Rionanda Pratama.
Salah satu korban Lion Air JT610, PKLQP.
Akan berlangsung singkat dan selesai pada tahap.
Mediasi sebelum sampai pada persidangan pokok perkara.
Keyakinan ini didasarkan pada pengalamannya yang telah menangani sekitar 47 kasus serupa.
Sehingga keluarga korban tidak akan perlu menunggu terlalu lama.
Menurutnya, kasus ini bisa menjadi pembelajaran bagi perusahaan Boeing.
Maupun penyedia jasa angkutan udara.
Untuk benar-benar memperhatikan faktor keselamatan penumpang.
Gugatan yang dilakukan Rebecca Law Chartered bersama sejumlah firma hukum lainnya.
Dan juga pengacara dalam negeri Hotman Paris Hutapea ini.
Akan mulai disidangkan pada 17 Januari 2019.
Di Pengadilan Negara Bagian Illinois, Amerika Serikat.
Selain mengajukan gugatan atas nama klien Irianto,
Manuel von Riebeeck mengklaim juga akan mengajukan gugatan.
Lagi atas nama 12 klien korban Lion Air JT610 lainnya.
Are the victim family have a limitation time to sue the Boeing, and how long that's? Yes, that's a good question. So, since we're suing in the United States and we're suing Jadi berhubung
Karena berhubungan kita menuntut.
Ke Amerika. And we're suing a U.S.
Company. Jadi kita menuntut perusahaan dari Amerika Serikat.
Juga. Under the laws of the state of Illinois.
Dengan peraturan yang kita gunakan Provinsi Illinois.
We should file the cases before the 2-year period is over.
Jadi kita melakukan penuntutan sebelum jangka waktu 2 tahun itu berakhir. Okay, but we're not going.
Tapi kita nggak akan menunggu segitu lamanya.
Because we need to prepare the cases. Karena kita harus mempersiapkan kasus-kasus. So we're going
To file them very rapidly. Jadi kami akan melakukan penuntutan sangat cepat.
Today we're filing 12 additional cases. Hari ini aja kami memasukkan 12 lagi penuntutan.
Sementara itu, firma hukum Rebbeck Law.
Mengimbau kepada keluarga korban yang akan menggugat perusahaan Boeing Amerika Serikat.
Agar melakukan secepatnya.
Karena sistem hukum di Illinois, Amerika Serikat.
Hanya memberikan waktu 2 tahun bagi keluarga korban.
sebelum perkara tersebut dinyatakan kadaluarsa.